Pindahnya hari ini secara resmi.
Hari ini kita mulai untuk KBM.
Gimana nih dengan kelas yang baru ini? Ya, bersyukur masih diberi.

Ini awalnya kan sekolah kita itu.
Akhir-akhir ini sudah mau dimulai.
Pindahnya hari ini secara resmi.
Di kelanjutan semester 2 ini.
Kalau di sini statusnya seperti apa, Pak?
Statusnya ini rumah ini adalah
Jadi ada dua unit yang sebelah timur itu.
Adalah kosong dan kita tembusi.
Kemarin boleh dan diizinkan untuk dipakai.
Kemudian kita koordinasi dengan.
Ya, saya rasa untuk dampak.
Ya, kemungkinan secara fisik jelas ada.
Dari misalnya yang kemarin agak luas representatif.
Namun demikian untuk dampak secara proses.
Saya rasa nanti di tangan Bapak Ibu guru.
Secara nanti tetap akan berproses.
Dengan strategi Bapak Ibu guru masing-masing.
Sudah saya berikan pengarahan ya. Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay